Saya tuh sedihnya ya gitu, kok saya ini presiden ketika pemilu langsung pertama loh, bertanggung jawab berhasil loh.
Loh iya loh kok sekarang pemilunya langsung tapi kok jadi abu-abu gitu. Sudah direkayasa.
Itu kurang apa loh? Semuanya berkata civil society, ahli hukum dan lain sebagainya.
Kok sepertinya nggak ada yang akan bilang, oh ya betul, bukan begitu seharusnya.
KPU-nya juga diam, Bawaslu-nya.
Jadi kan saya mikir, masa saya ndak boleh bersuara?
Saya boleh dong bersuara, katanya kita ini negara demokrasi, menjalankan demokratisasi.
Untuk apa ada reformasi?
Kalau reformasi sekarang menurut saya kok sepertinya hilang atau dalam sekejap.
Dulu reformasi kan menempatkan nepotisme, kolusi, dan korupsi itu sebagai musuh bersama.
Dan oleh sebab itu lahirlah Komisi Pemberantasan Korupsi.
Itu juga saya loh yang buat. Heran loh, yang barang bagus-bagus tapi sekarang dipergunakannya menjadi tidak bagus.
Kenapa ya? Itu kesalahan siapa ya?
Nah begitu loh, makanya aduh nih Mahkamah Konstitusi juga sama.
Kenapa? Bisa diintervensi oleh kekuasaan.
Nampak jelas melalui keputusan terhadap perkara nomor 90 yang menimbulkan begitu banyak antipati.
Ambisi kekuasaan sukses mematikan etika, moral, dan hati nurani.
Hingga tumpang tindih kewenangannya dalam demokrasi yang sehat.
Terlebih dalam sistem politik dalam sebuah negara kesatuan yang berbentuk republik.
Seharusnya hanya ada satu lembaga di tingkat nasional yang memiliki fungsi legislasi.
Dengan demikian, setiap penambahan materi muatan dalam suatu undang-undang.
Harus lahir melalui proses legislasi di DPR RI.
Bukan melalui judicial review di MK.
Sebagaimana terjadi akhir-akhir ini.
Ini ketua umum partai loh yang ngomong.
Bukannya Ibu Mega secara pribadi loh.
Dalam kaitan ini MK hanya.
Dan memutuskan apakah suatu undang-undang sesuai atau bertentangan dengan konstitusi.
MK itu ya saya yang mendirikan loh.
Coba bayangkan kok barang yang saya bikin itu digunakan tapi tidak dengan makin baik.
Waktu saya presiden tuh banyak loh.
Nanti ada yang bilang, oh Ibu Mega sombong banget.
Sampai waktu saya mendirikan, saya sangat ingat.
Saya minta dicarikan tempatnya.
Wah, tahu-tahu mau enggak tahu di daerah mana.
Ini sebuah mahkamah konstitusi.
Sehingga dapat mengayomi seluruh hak-hak rakyat yang ada di dalam kedaulatan rakyat kita.
Yang namanya di negara kesatuan Republik Indonesia.
Coba, makanya sampai saya cari-cari.
Akhirnya dapat keren tempatnya.
Yaitu yang saya bilang masuk di dalam ring satu istana.
Dia adalah tempat yang harus dijaga.
Adalah tempat-tempat yang memang harus dijaga.